Tiga klub peserta Liga 1 Indonesia 2017, Arema FC, Persib Bandung, dan juga Bali United.
Menyambut positif perubahan regulasi yang menangguhkan penggunaan pemain U23.
Pasalnya, ketiga klub tersebut menjadi penyumbang pemain terbanyak untuk timnas U22.
Pelatih Arema FC Aji Santoso menanggapi santai penangguhan regulasi pemain U23 oleh PT Liga Indonesia Baru.
Dirinya mendukung keputusan tersebut dan menilai PSSI telah memiliki pertimbangan yang cukup matang.
Dengan penangguhan regulasi tersebut, Arema FC merasa diuntungkan lantaran bisa menurunkan pemain senior sejak awal.
Yang intinya saya mengikuti aturan yang dibikin dari PSSI untuk regulasi 23 ini ditiadakan sampai putaran pertama, saya dengar nggak ada masalah, saya ngikut aja, nggak ada masalah. Ada kecemburuan sosial beberapa klub, Coach, menanggapi hal itu? Ya itu kan urusan mereka, saya nggak ikut urusannya mereka, ngapain. Ya, yang penting pokoknya saya pribadi tidak ada masalah kalau itu memang udah di.
Arema FC akan menghadapi PSTNI dalam laga lanjutan pekan ke-12 Liga 1 yang diadakan di Stadion Pakansari Bogor Senin mendatang.
Hal senada juga dilontarkan Persib Bandung.
Persib yang menggelar latihan perdana usai Lebaran pada Jumat petang di Stadion Siliwangi, Bandung.
Menyambut positif perubahan regulasi Liga 1 yang menangguhkan penggunaan pemain U23.
Menurut asisten pelatih Persib Heri Setiawan, dengan penangguhan regulasi itu Persib kini memiliki banyak opsi untuk memainkan pemain senior.
Persib kini memiliki banyak opsi untuk menurunkan pemain senior guna mendongkrak posisi mereka yang kini terpuruk di peringkat 12 klasemen sementara.
Banyak opsi jadinya yang maksudnya kita untuk berbuat sesuatu ya untuk skema timnya ya.
Kita tidak mengecilkan bahwa U20.
Tiga harus tidak bermain.
Itu masih tetap terbuka buat mereka.
Cuma berharap mereka pun harus berani bersaing.
Berani menunjukkan bahwa saya pun pantas ada di Persib.
Sebetulnya lebih menguntungkan atau?
Enggak lah, semua tim merasa ya sedikit diuntungkan.
Sebagai klub penyumbang pemain timnas U23 terbanyak, Bali United pun mengaku diuntungkan dengan perubahan regulasi Liga 1 yang menangguhkan pemain U23.
Empat pemain muda Serdadu Tridatu yang merupakan pemain inti kini harus membela tim nasional.
Mereka adalah Yabis Roni, Miftahul Hamdi, Ricky Rajrin, dan penjaga gawang Muhammad Diki.
Ada diuntungkan juga, ada kerugian juga ada.
Karena kan di 23 itu kan ada beberapa pemain inti kita.
Tetapi kita juga ada keuntungan bisa memaksimalkan pemain-pemain yang notabene senior ya.
Yang selama ini disimpan karena regulasi kan gitu.
Artinya bagi United sendiri ini.
Banyak keuntungan atau kerugiannya?
Saya kira ya imbang lah.
Penangguhan pemain U23 ini dilakukan lantaran timnas Indonesia akan berlaga di kualifikasi Piala Asia U23 dan SEA Games 2017.
Selain itu, penangguhan juga dimaksudkan untuk menjaga kualitas tim.
Terlebih kuantitas pemanggilan pemain timnas dari masing-masing klub tidak merata.
Gali Apriansyah, CNN Indonesia.
Namun ternyata tidak semua klub ini setuju dengan perubahan regulasi.
Liga 1 yang menangguhkan penggunaan pemain U23.
Pelatih PSM Makassar dan juga manajemen Madura United menilai perubahan regulasi ini tidaklah profesional.
Saat memimpin latihan perdana di Stadion Andi Matalata Makassar, Sulawesi Selatan, Kamis sore,
Pelatih PSM Makassar Robert Rene Alberts menanggapi keputusan PSSI.
Yang akan menangguhkan regulasi pemakaian pemain U23 hingga tanggal 30 Agustus mendatang.
Juru taktik asal Belanda ini mengatakan.
Sea Games 2017 bukanlah kompetisi resmi yang masuk dalam agenda FIFA.
Maka, klub yang berlaga di Liga 1 Indonesia berhak untuk menolak pemanggilan yang dilakukan oleh PSSI.
What you tell me is it sounds very funny. I've not seen the letters yet. I know the letters.
But just before the training, so I cannot make any.
Official statement because you tell me now and I think it's funny, but the only thing that.
I can say regarding the under 23 rules for the SEA Games, this is a tournament not recognized by FIFA or AFC.
This is a localized tournament on the AFF. Katanya. And as long as any tournament is not on the AFC or FIFA, so if I don't want to release any under 23 player to PSSI, we have the right on our side. It's just a goodwill.
Selain PSM, Madura United pun tidak setuju dengan penangguhan regulasi pemain U23.
Manajemen Madura United pun merasa kecewa dengan perubahan regulasi tersebut.
Pasalnya perubahan ini memberi kesan tidak adanya keseriusan dalam mengelola kompetisi yang profesional.
Galia Priansyah, CNN Indonesia. Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai pihak yang kontra.
Pertama, kita sudah terhubung dengan Presiden Klub Madura United, Achsanul Qosasi. Selamat siang, Pak Ahsan. Ya, selamat siang. Baik, Pak Ahsan, dengan Hanum di sini. Pak Ahsan, kita membicarakan mengenai pendapat Madura United ini yang menganggap PSSI ini inkonsisten dengan keputusan ini.
Bisa Anda jelaskan?
Ya, sebenarnya saya tidak bicara substansi ya.
Artinya yang saya protes itu adalah mudahnya merubah satu keputusan yang sudah diambil bersama klub-klub yang ada.
Karena ini adalah kompetisi jangka panjang.
Perubahan terhadap aturan yang ada itu akan mempengaruhi performa setiap klub.
Dan mempengaruhi strategi klub yang akan dimainkan untuk pertandingan ke depan.
Apakah pemain itu dipanggil timnas?
Itu sudah ada aturannya di pasal 31 itu.
Sudah ada aturan kalau pemain dipanggil timnas itu harus bagaimana, harus bagaimana, harus bagaimana.
Menurut saya PSSI mestinya konsisten terhadap hal itu.
Dan karena ini kompetisi kan jangka panjang.
Buka.
Ini bukan turnamen.
Boleh ada commercial break, ada apalah namanya, silakan.
Tapi kalau kompetisi ini kan serius.
Semua berlomba-lomba ingin mengumpulkan poin.
Dan ini antar klub kan saling berhadapan.
Ini bukan lomba lari.
Lomba lari itu mereka stamina kencang sendiri-sendiri.
Tapi ini berhadapan.
Sehingga klub tertentu akan mengatur strategi menghadapi klub lainnya.
Sehingga aturan itu jangan dirubah-rubah sampai berakhir.
Oke, Pak Hasan.
Berarti menurut Anda.
Keputusan ini tentunya akan mempengaruhi peta kekuatan Madura United di Liga 1.
Semua klub sebenarnya.
Tidak hanya Madura United.
Madura United itu keputusannya begini kan.
Keputusan ini mempengaruhi semua tim.
Ada yang diuntungkan mungkin, ada juga yang dirugikan.
Nah, kalau kita bicara fakta.
Yang diuntungkan adalah klub-klub yang saat ini ada di atas.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mungkin sampai 10 itu diuntungkan.
Tapi dari 11 sampai klub ke-18 itu pasti merasa dirugikan.
Karena bagaimanapun klub-klub ini sudah mengatur strategi.
Dan klub-klub yang ada di papan atas sekarang adalah klub-klub yang pemainnya kan pasti bagus-bagus.
Nah, inilah yang menurut saya nggak fair bagi tim-tim yang ada di bawah saat ini.
Karena mereka atau mungkin begini.

Yang diuntungkan juga adalah klub-klub yang mestinya di atas tapi sekarang masih di bawah.
Kan gitu ya.
Jadi ini nggak boleh sampai ada seperti ini, menurut saya nggak boleh.
Pak Hasan, ini apabila kita flashback ke beberapa waktu lalu bahwa keputusan tiga pemain yang harus ada dari menit pertama ketika kick off di Liga 1 ini kan sudah juga merupakan satu hal yang menjadi kontroversi begitu.
Karena diambil secara sepihak.
Lalu sekarang dengan adanya perubahan regulasi secara tiba-tiba ini, apakah Madura United memiliki langkah untuk mengatasi situasi ini?
lalu sekarang dengan adanya perubahan regulasi secara tiba tiba ini apakah madura united memiliki langkah untuk memperbaiki keputusan ini
Bicara sama pelatih bahwa ini harus strategi harus kembali dirubah.
Kayak saya misalnya menghadapi Pusam tanggal 4, saya tidak bisa melihat permainan Pusam terakhir kemarin.
Karena permainan Pusham kemarin itu kan dengan.

nggak boleh terjadi hal hal seperti ini nah nanti sudah berbeda lagi hal hal begini kan nggak boleh
Oke. Nggak boleh.

Pak Hasanul, mungkin yang terakhir ini karena masih lama, apalagi masih akan memasuki pekan ke-12 minggu depan begitu ya.
Harapan Pak Hasanul untuk kompetisi Liga 1 ini agar lebih fair begitu?
Ya, fokus saja terhadap aturan yang ada.
Kalau misalnya ada banyak satu atau satu dua tim yang pemain dipanggil timnas, kemudian merasa dirugikan.
Dan merasa nggak fair karena dipanggil timnas untuk membela negara.
Saya setuju, sebaiknya ya diistirahatkan saja dulu.
Kompetisi ini istirahatkan dulu, nggak apa-apa daripada merubah aturan.
Jadi jangan mengatur peraturan. Kita harus patuhi peraturan.
Jangan peraturan ini yang diatur gitu.
Ini nggak bagus.
Baik, jadi lebih memilih untuk mengistirahatkan kompetisinya terlebih dahulu daripada seperti ini.
Kalau demi negara apa pun kan bisa kita lakukan.
Apa pun kita harus lakukan demi negara, nggak boleh.
Kalaupun misalnya pemain Madura United dipanggil oleh timnas,
Ya kita juga nggak boleh ngeluh, itu kepentingan negara.
Dan nggak boleh ada yang dikorbankan di sini.
Baik, baik Pak Hasanul, terima kasih. Semoga ini menemukan jalan keluar terbaik sesudah SEA Games.
Apalagi ini kan aturan sementara begitu ya.
Terima kasih Pak sudah bergabung bersama kami.